Sudah lebih dari 3.000 calon haji dari Indonesia yang berada di Mekah, Saudara.
Sebelum masuk ke Mekah, jemaah akan diberikan smart card berbasis digital.
Smart card berbasis digital milik jemaah haji ini berisi data jemaah sebagai identitas untuk masuk ke Arafah, Musdalifah, dan Mina.
Data Kemenag menyebut ada 7.473 jemaah gelombang kedua yang diberangkatkan menuju Madinah.
Sementara sekitar 9.000 calon haji yang berada di Madinah didorong bergerak ke Mekah.
Selanjutnya, saudara, para jemaah yang sudah berada di Mekah bisa melaksanakan umrah wajib dan bersiap menyambut puncak haji di Arafah pada tanggal 9 Zulhijjah.
Ya, smart card itu kan hampir seperti kartu ini, cuman dia hanya ada foto, kemudian ada barcode-nya.
Jadi di barcode itulah akan kelihatan namanya siapa.
Ya, namanya siapa, kemudian nomor visanya berapa, providernya, provider yang menyediakan layanannya itu apa, nampak di smart card itu.
Ya, lalu bagaimana kondisi jemaah haji yang tiba di Mekah, Arab Saudi?
Kita akan bergabung dengan jurnalis Kompas TV ada Imron Fahim di Mekah, Arab Saudi.
Assalamualaikum Imron, setelah tiba di Mekah, bagaimana para jemaah haji ini, bagaimana kesiapannya di sana?
Ya, selamat sore waktu Arab Saudi, Mutia dan saudara, dapat kami laporkan bahwa jemaah haji yang sudah tiba di Mekah.
Sore ini beberapa telah melakukan umroh wajib dan beberapa lainnya masih menunggu proses untuk melakukan umroh wajib.
Beberapa jamaah menempati ada 5 sektor yang tersebar di 5 wilayah. Hotel ini menyiapkan sekitar apa ya?
Sekitar 300-an kamar setiap hotel, dan satu kamar ini ditempati oleh 3 sampai 5 jamaah.
Nah, di Mekah sendiri, jamaah haji ini akan terus dipantau kesehatannya oleh petugas haji.
Di mana petugas haji sendiri menyiapkan kantor kesehatan haji Indonesia dan setiap harinya akan memonitor kesehatan.
Jamaah haji jika ada keluhan selama di Mekah ini akan langsung ditangani.
Dan bagi jamaah saat berada di Mekah, ini diharapkan benar-benar menjaga kesehatan.
Karena memang kondisi cuaca di Mekah saat ini mencapai 40 derajat Celcius, cukup panas.
Dan bahkan saat puncak haji bisa mencapai 50 derajat Celcius.
Dan jamaah haji yang sedang atau akan melakukan.
Umroh wajib di Masjidil Haram dihimbau untuk melaksanakan ibadah secara berkelompok.
Pertama, yang kedua jangan sampai ketinggalan kartu atau identitas jamaah haji.
Baik itu dalam bentuk gelang maupun dalam bentuk kartu yang dikalungkan.
Jangan sampai ketinggalan karena kalau sampai ketinggalan.
Ini akan mempersulit petugas saat jamaah haji terpisah.
Ya, bicara soal kartu, seperti apa sebenarnya nanti fungsi dari smart card yang dibagikan ini?
Ya, smart card ini merupakan inovasi pertama di tahun ini.
Pemerintah Arab Saudi mengeluarkan Semakat bertujuan untuk mempermudah proses.
Sebenarnya smart card ini sudah dibagikan sebagian.
Ada sekitar 10.000 yang sudah dibagikan saat diembarkasi.
Dan sebagian besarnya masih belum dibagikan.
Hari ini masih proses klasifikasi atau pemilahan.
Smart card sesuai dengan kloter atau kelompok terbang.
Dan kemudian hotel yang ditempati oleh jamaah haji.
Karena kartu yang dibagikan saat ini.
Masih belum tersusun rapi sehingga perlu dirapikan lagi.
Kemudian akan dibagikan melalui kepala atau kadaker.
Kemudian dari Kadaker akan dibagikan ke kepala sektor.
Dari Kasektor akan dibagikan ke ketua rombongan.
Dari ketua rombongan nantinya akan dibagikan ke jamaah.
Kartu pintar ini sebenarnya berisi data atau identitas jemaah haji.
Nomor paspor, kemudian kewarganegaraan.
Nah, nanti smart card ini akan dicek secara random.
Secara acak saat jemaah haji memasuki Arafah.
Bagi jamaah yang tidak memiliki smart card.
Dan inovasi pembuatan smart.
Merupakan implementasi atau pelaksanaan dari fatwa ulama Arab Saudi.
Haji tanpa izin adalah sebuah dosa.
Ini merupakan implementasi agar haji tahun ini benar benar berjalan dengan baik.
Jurnalis Kompas TV melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.